Kader PDIP Jawa Tengah menggelar acara Jawa Tengah berziarah ke makam founding father Bung Karno di Blitar, Jawa Timur, Selasa dini hari.
Meski diguyur hujan lebat selama 2 jam, ribuan kader Banteng Ketaton ini tetap solid mengikuti rangkaian ziarah dari awal hingga akhir.
Kegiatan tepat setahun jelang pemilu 2024 ini merupakan agenda Jawa Tengah sebagai basis PDIP untuk merebut kembali kemenangan dan menciptakan hat-trick spektakuler.
Kota dan kabupaten di Jawa Tengah sejak Senin malam hingga Selasa dini hari mengikuti rangkaian Jawa Tengah Berziarah di Komplek Makam Bung Karno di Kota Blitar. Meski diguyur hujan lebat, ribuan kader bertahan di Amfiteater Perpustakaan Bung Karno. Mereka bertahan mengenakan jas hujan selama 2 jam lebih.
Rangkaian kegiatan di antaranya pembacaan ikrar untuk menjalankan perintah Bung Karno menjelang dan selesai pemilu 2024.
Satu hal yang dilakukan sebelum ikrar yaitu melihat kembali proses perjalanan perjuangan kemerdekaan Bung Karno lahir sampai meninggal untuk mengantar pikiran dan nurani kita bersatu dengan Bung Karno.
Ribuan peserta juga menyalakan api semangat Bung Karno dengan lilin.
Serta parade menuju komplek makam sang proklamator untuk prosesi tabur bunga.
Ketua Badan Pemenangan Pemilu PDIP Pusat Bambang Wuryanto atau biasa dipanggil Bambang Pacul meminta seluruh kader PDIP Jawa Tengah tetap patuh sebagai murid kepada sang guru Bung Karno.
Bambang mengingatkan kader agar tidak lupa diri dan tetap konsisten dengan ajaran Bung Karno untuk tidak bergaya hedonisme.
Ini bagian persiapan kita.
Kalau menang buat apa?
Kalau kamu menang buat apa?
Buat huri-huri, buat happy-happy, buat hebat-hebatan, atau buat mengisi konten.
Biar lebih hebat, biar lebih terkenal.
Tapi ini menarik kembali sebagai murid Bung Karno agar supaya kawan-kawan ini.
Sama guru.
saya akan berusaha
saya akan berusaha
Sementara senada dengan Bambang, Komisi 10 DPR RI yang juga Srikandi PDIP Dapil Jawa Tengah, Agustina Wilujeng Pramestuti mengatakan Jawa Tengah adalah kandang banteng terbesar.
Jadi sudah selayaknya untuk mewujudkan kemenangan lebih dari sebelumnya di pemilu.
2024. Jawa Tengah adalah pilar PDI Perjuangan.
Di sinilah kandang banteng sebenarnya yang seharusnya.
Kita nyatakan dengan kemenangan yang lebih besar dari pemilu-pemilu sebelumnya.
Jika dilihat dari prosentase antara jumlah pemilih dengan jumlah kemenangan PDI Perjuangan.
Kita harus mengakui bahwa belum merupakan kemenangan spektakuler.
Karenanya kita berharap di pemilu tahun 2024 kita tidak hanya menang biasa.
Tidak hanya menang luar biasa, tetapi menang spektakuler.
Anggota Komisi 3 DPR RI Arteria Dahlan yang mewakili Dapil Blitar dan sekitarnya mengatakan.
Aksi Jawa Tengah berziarah ini sepatutnya ditiru oleh kader PDIP dari seluruh Indonesia.
Sebagai kader ideologis Bung Karno.
Kami akan mendoakan beliau, kita juga akan mengenang beliau.
Mudah-mudahan kita bisa akan menjadikan kadet.
Walaupun tidak diberikan rezeki sebagai kader biologis.
Tentunya kami akan memastikan bahwa kami ini adalah kader-kader ideologisnya Bung Karno.
Jawa Tengah berziarah ini tepat setahun jelang pemilu 2024.
Dan merupakan agenda Jawa Tengah sebagai basis PDIP.
Untuk merebut kembali kemenangan dan menciptakan hat-trick spektakuler.
jawa tengah bersiara
jawa tengah bersiara